Sepatu kets tidak hanya berguna untuk alas kaki saat berolahraga saja.
Seiring perkembangan zaman, sepatu ini menjelma menjadi gaya hidup.
Di Bandung digelar pameran sepatu olahraga dari para kolektor dengan harga yang bahkan mencapai puluhan juta rupiah per pasang.
Informasi ini sekaligus menutup CNN Indonesia Sport pagi ini.
Saya Daniel Akhri, terima kasih. Salam sport.
Pameran busana termasuk sepatu biasanya adalah tempat penjualan produk.
Tapi pameran sepatu olahraga di Space Art Kota Bandung tidak ada transaksi.
Acara ini semata-mata hanya memamerkan dan memberi edukasi tentang sepatu kets.
Pameran bertujuan berbagi informasi mengenai seluk-beluk sepatu olahraga yang harganya kadang mencapai puluhan juta.
Mulai dari informasi tentang sebab musabab harga sepatu olahraga yang tinggi.
Seluk-beluk investasi, tips memilih sepatu orisinil,
Hingga budaya sepatu.
Cats ditampilkan di sini.
Komunitas sepatu olahraga dan kolektor menjadi pembicara untuk dibagi kepada kaum urban.
Sebenarnya cuma pengen ngasih tahu ke masyarakat bahwa sneakers itu di Bandung itu ada.
Kita ada komunitasnya, ada sepatu-sepatu yang kita bisa dipamerkan.
Dan mungkin sepatu-sepatu yang langka, yang maksudnya mungkin orang nggak nyangka.
Oh, di Indonesia ada nih. Ternyata.
Selain mendapatkan informasi,
Di sini para pengunjung bisa melihat berbagai jenis sepatu olahraga.
Mulai dari model casual, sepatu basket, skateboard, hingga khusus lari.
Menurut saya bagus sih pameran sneaker ini.
Karena saya juga baru pertama kali ngelihat semua koleksi dari kolektor ini.
Memang bagus banget dan emang informasinya bisa sampai ke masyarakat sih.
Yang tadinya nggak tahu jadi tahu.
Sejumlah sepatu edisi terbatas yang tak dimiliki banyak orang pun.

Seperti sepatu Adidas seri Yeezy Boost Kanye West ini.
Hanya 30 pasang sepatu jenis ini yang dijual di Indonesia pada zamannya.
Nah, di sini saya mendapatkan ilmu baru nih.
Ternyata tingginya harga sneakers ini tidak hanya dilihat dari kualitasnya saja,
Melainkan ada beberapa hal.
Salah satunya sepatu ini yang didesain oleh rapper terkenal di dunia.
Yaitu Kanye West yang harganya mencapai 30
Dan menurut saya ini sangat fantastis harganya.
Semua sepatu di sini adalah koleksi penggemar dan tidak dijual.
Dian Permatasari, Bandung.